Kita tahu Jepang adalah negara yang sangat-sangat kaya akan tradisinya, termasuk tradisi merayakan pergantian tahun.
Nah, kalau tadi kita lihat ada Osechi, katanya nih, konon katanya ada tradisi lain yang juga dilakukan atau biasa dilakukan di saat pergantian tahun.
Kita akan coba tanya dengan salah satu warga negara Indonesia yang saat ini berada di Kobe, Jepang.
Ada Olga Alawiyah. Hai Olga, selamat malam.
Happy New Year, selamat tahun baru.
Hai, aku mau tanya dong, katanya nih ya, Jepang ini kan banyak banget tradisinya, termasuk tradisi untuk merayakan pergantian tahun.
Nah, selain Osechi tadi katanya biasanya tuh juga dirayakan dengan acara makan-makan, tapi makan-makannya katanya soba. Iya nggak sih?
Iya, di Jepang itu kan ada cara penyambutan tahun baru sendiri dengan apa ya, berkumpul dengan keluarga gitu.
dan ada juga yang dikumpulkan
Ditradisikan dengan nama Osechi Ryori.
Oke, ya maaf. Jadi osechi ryori itu ada beberapa makanan mentah, namun sudah direbus dari keringan juga.
Nah, Osechi itu sendiri di apa ya, dalam 3 hari berturut-turut dari tanggal 1, 2, dan 3 itu dimakan oleh beberapa keluarga.
Yang datang dari beberapa kota ataupun yang sudah kena keluarga gitu ya.
Jadi Osechi Ryori itu sendiri itu makanan yang hanya dimakan dalam satu tahun, sekali setahun gitu.
Jadi itu maknanya sangat bagus sekali gitu ya.
Dan biasanya sih dilakukan setiap tahun, awal tahun gitu.
Oke, nah selain osechi katanya juga ada tradisi makan soba nih.
Yang katanya dipercaya untuk apa?
Atau melambangkan umur.
Panjang, kemudian apa
Oh, itu dinamakan apa ya?
Ada juga toshikoshi soba itu melambangkan memberikan harapan agar kita diberikan umur yang panjang oleh Tuhan kita sendiri.
Jadi soba ini memang setiap hari itu memang selalu ada.
Namun apa ya?
Karena berkesan Toba itu kan.
Mie yang panjang gitu ya. Jadi dimakan saat bertemu keluarga di awal tahun baru tersebut gitu.
Oke, kalau hari pertama di awal tahun hari ini, ada nggak tradisi yang biasanya dilakukan oleh orang-orang Jepang gitu?
Mereka kan biasanya pergi ke kuil-kuil untuk sembahyang.
Apa itu juga dilakukan di hari pertama di awal tahun?
Maaf, bisa diulang lagi, agak putus-putus ya.
Di hari pertama awal tahun apa yang biasa dilakukan orang orang Jepang gitu, masyarakat lokalnya?
Apakah mereka pergi ke kuil juga untuk beribadahkah?
Jadi Jepang itu kan kalau menurut saya ya, menyambut tahun baru itu adalah sangat uniknya.
Mereka itu tidak merayakan seperti kembang api ataupun acara yang hura-hura gitu.
Masyarakat Jepang itu sendiri itu merayakan menyambut tahun baru itu di rumah, berkumpul dengan keluarga.
Kemudian juga ada yang pergi ke kuil gitu.
Jadi, nah di kuil ini mereka memanjatkan doa agar diberikan umur yang panjang dan juga diberikan keselamatan gitu kan ya, menyambut awal tahun baru.
Kemudian untuk yang berkumpul di rumah itu biasanya disembari dengan menonton acara program TV yang benar-benar cuma.
jadi yang benar benar cuman
Di Jepang itu.
Aku utagas.
jadi yang benar benar cuman

Komedi yang memang biasanya itu ditonton oleh masyarakat Jepang.
Dan juga kalau menurut saya tradisi ini memang unik ya.
Karena jarang sekali masyarakat yang tahun baru tapi berkumpul dengan keluarga gitu.
Apalagi dengan doa gitu ya.
Kalau misalnya sih itu menarik sekali sih.
Olga, terakhir singkat saja.
Olga kan sekarang posisinya ada di Kobe ya.
Kalau kita lihat misalnya Tokyo ada Shibuya, ada Shinjuku.
Yang pusat-pusat keramaian.
Saya pernah ke Kobe, Kobe itu cenderung lebih sepi.
Mungkin ikoniknya seperti Kobe Harbor gitu.
Kalau tadi malam seperti apa perayaan pergantian tahun di Kobe?
Perayaan pergantian tahun tadi malam di Kobe seperti apa?
Oh, perayaan di Kobe ya?
Perayaan di Kobe sih yang waktu saya dengar dari kabar teman saya yang kemarin.
Itu mereka stay di salah satu tempat atau kuil.
Mereka membunyikan bel sebanyak 108 kali.
Kemudian mereka itu stay di sana sampai besok keesokan paginya tanggal 1 Januari.
Itu menyambut terbitnya matahari yang melambangkan bahwa keindahan alam itu apa ya?
Wah, kita melihat keindahan alam untuk awal tahun baru.
Itu sih yang saya dengar dari teman-teman. Karena.
Saya juga tidak pergi.
Jadi sunset pertama.
Justru itu yang ditunggu-tunggu oleh orang Jepang ya.
Terima kasih sekali lagi, Olga.
Selamat tahun baru.
Untuk Olga dan juga seluruh warga negara Indonesia yang ada di Jepang ya.